Menjadikan tanah air sebagai negara dengan potensi negara panas bumi terbesar di dunia.
Kemudian bersama-sama melantunkan azan dengan menggunakan logat atau langgam Jawa.
itu sudah terawat kapal ya saat ini sudah tiga sampai dengan empat test per seribu per minggu
Seluruh prajurit di lapangan sedang melaksanakan pencarian dan pertolongan KRI Nanggala 402.
Menerima dari Asosiasi Pengusaha Indonesia terhadap formula penyesuaian kenaikan upah minimum ini.
Tapi yang lebih penting adalah proses ini dilakukan secara imparsial.
Untuk meyakinkan basis kekuatan NU di sejumlah wilayah.
Apa ada restoran khusus untuk makanan Indonesia?
Itulah saatnya orang bisa melakukan kesalahan.
Ya, bagaimana apa sebenarnya, Mas?
Terus telepon masuk gitu kan.
Kan udah tuh after testnya.
Dari kebijakan surat edaran itu.
Setelah berbulan-bulan khawatir saat anaknya terkena masalah di negeri orang.
Dan perspektif cawe-cawenya sebenarnya bisa dilihat dari perspektif positif yang seperti tadi Mas Ujang katakan bahwa Presiden Jokowi ingin memastikan.
Dia di mes juga dia sama temen-temennya.